Fatwa haram untuk rokok elektronik atau sering disebut vape.
Yang dikeluarkan pimpinan pusat Muhammadiyah menuai banyak respon publik.
Majelis Ulama Indonesia mengatakan.
Menghargai PP Muhammadiyah yang mengeluarkan fatwa haram vape itu.
MUI menilai Muhammadiyah tentu memiliki dalil hukum tentang fatwa itu.
Sama halnya dikatakan oleh Ketua Asosiasi Vape Indonesia Johan Sumantri.
Pihak asosiasinya mengaku menghargai keputusan yang dibuat oleh PP Muhammadiyah.
Mengenai fatwa haram untuk penggunaan vape di Indonesia.
Sebelumnya, Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia juga mengatakan.
Mendesak larangan peredaran rokok elektronik khususnya di kalangan remaja atau kaum milenial.
Kementerian Kesehatan pun memperingatkan bahwa rokok elektronik membahayakan kesehatan manusia.
Sama dengan rokok pada umumnya.
Warganet pun banyak menanggapi serius fatwa haram vape yang dikeluarkan PP Muhammadiyah ini.
Menjadi trending topic di Twitter.
Namun tidak semua warganet memberikan respon yang serius.
Ada juga yang memberikan komentar menggelitik mengenai fatwa ini.
Dari putusan Majelis Tarjih PP Muhammadiyah menyebut,
Mengkonsumsi vape sama dengan rokok biasa yang masuk golongan kabais.
Menyebabkan kerusakan dan membahayakan diri sendiri.
Vape dan rokok konvensional terbukti mengandung banyak zat racun.
Ketentuan vape haram dari PP Muhammadiyah berdasarkan dua ayat Al-Quran.
Yang menganggap perbuatan merokok vape mengandung unsur menjatuhkan diri dalam kebinasaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.